Taspen atau Bank Mantap Jumat siang menggelar rapat umum pemegang saham tahunan RUPST tahun buku tahun 2019 dan Public Expose Kinerja 2019 di Jimbaran, Bali. Dalam pemaparannya, Bank Mantap berhasil mencatatkan laba bersih 456 miliar rupiah atau tumbuh sampai 36,8% dari periode yang sama di tahun lalu. PT Bank Mandiri Taspen atau Bank Mantap beberapa tahun terakhir makin
Menetapkan posisinya sebagai lembaga perbankan yang melayani kredit bagi pensiunan PNS dan TNI di tanah air. Dalam rapat umum pemegang saham tahunan RUPST tahun buku 2019 serta Public Expose Kinerja 2019 Jumat siang di Jimbaran, Bali, dipaparkan kemajuan kinerja Bank Mantap sepanjang tahun 2019 yang telah mencatatkan laba bersih.
Rupiah atau tumbuh sebesar 36,8% dari periode tahun sebelumnya. RUPST ini dihadiri jajaran komisaris dan direksi Bank Mantap. Direktur Utama Bank Mantap, Josephus Katri Prakoso, usai rapat umum pemegang saham tahunan kepada wartawan menjelaskan, peningkatan laba bersih yang diraih Bank Mantap berkat kerja keras dan
Penyebaran lokasi kantor di beberapa wilayah strategis di Indonesia. Laporan keuangan kan tadi kita bisa lihat kan rata-rata tumbuh 30% ya dibandingin tahun sebelumnya. Pertama, Mantap sudah mulai ada di semua wilayah ya, jaringan kita juga sudah mulai banyak ya. Dan kemudian kita juga fokusnya clear di bisnis pensiunan ya, dan kita memang menggerakkan semua orang kita di sana.
Pertumbuhan kita kurang lebih 30% tadi. Ya. Emang kita genjot sih. Pertumbuhan kredit yang disalurkan sebesar 20,31 miliar rupiah atau tumbuh 30,9% per tahun juga ikut berkontribusi. Susunan pengurus perseroan juga mengalami perubahan dalam rapat umum ini. Salah satu faktor adalah perpindahan
Pada perbankan lain. Menurut Komisaris Utama Bank Mantap, Abdul Rahman, pergantian ini tidak akan mempengaruhi kinerja perseroan. Bahkan menurutnya, hal ini sebagai pembuktian kinerja perorangan Bank Mantap dinilai pihak lain memiliki sistem pengelolaan organisasi yang baik. Memang ada sedikit perubahan, ada perubahan.
Pengurus di dalam jajaran manajemen di Bank Mantap ini. Jadi ada komisaris kita yang kebetulan sudah diambil oleh institusi lain, jadi ada promosi. Ini juga merupakan seperti satu kebanggaan buat kita bahwa orang-orang yang berkembang di Bank Mantap ini rupanya juga dilihat oleh masyarakat. Dan ini.
Terbukti dari memang pertumbuhan dari Bank Mantap yang secara signifikan terus selama beberapa tahun terakhir itu tumbuhnya sangat besar. Bahkan selalu di atas pertumbuhan rata-rata perbankan yang lain. Bank Mantap merupakan sinergi dari Bank Mandiri Persero dengan PT Taspen Persero yang resmi berjalan sejak 23 Desember 2017. Bank Mantap saat ini memiliki 416 jaringan kantor yang tersebar di 34 provinsi dengan total aset hingga akhir 2019 sebesar 26,95 triliun rupiah atau tumbuh sekitar 28% per tahun. Tim Liputan Badung.